Aduh, ngapain sih ini cewek pakai nelpon?
Mana momen lagi kayak gini lagi.
Kok nggak diangkat?
Biasa, dari penggemar.
Gak kenal lah aku pokoknya.
Iya, belagu banget.
Tristan gak mau ngangkat telepon dari gue lagi.
Aduh, ya cobain lagi dong.
Ya mendingan kita.
Jenguk si Ian yuk.
Kasian teman kita.
Ian kasihan banget ya.
Ya iyalah, kasihan.
Masa teman kita gitu digebukin?
Nggak dijengukin lagi.
Jangan jadi pengkhianat.
Bang Dado, aku ikut ya.
Eh, helmnya bos kalian.
Ini aku pakein helm kamu.
Dadah Meti, jaga warung ya.
Dadah sayang Bebep.
Dado pasti udah cerita semuanya.
Kamu sudah tidak bisa mengelak lagi.
Kalau kamu adalah orang yang mengambil handphonenya Reva.
Jujur sama saya.
Karena kamu tadi takut.
Akhirnya kamu memotong lidi itu.
Buat apa sih, Mita? Hah?
Iseng aja kok.
Soalnya saya tuh dendam banget sama Reva and the gang.
Lo masih dendam sama gue?
Itu kan masalah udah.
Udah dulu banget.
Gue aja sekarang udah.
Gak kesel apa-apa kok sama lo.
Iya, soalnya gue tuh bales dendam.
Karena lo udah bikin Angel keluar dari sekolah.
Dan lo udah ngerebut Boy dari Angel tau.
Saya tidak mau mendengar apa pun alasan kamu.
Udah saya jual, Pak, handphonenya.
Saya ganti uang deh, Pak.
Bukan masalah uangnya.
Tapi dalam HP itu ada kontak-kontak.
Terus misalnya foto-foto.
Yang Reva bilang itu benar, Mita.
Pokoknya gimana caranya.
Kamu cari lagi handphone itu sampai dapat.
Saya akan laporin masalah ini ke polisi.
Saya nggak mau tahu kalau kamu juga siswa saya.
Yang penting gimana caranya handphone itu kamu bisa hadirkan kembali.
Karena mencuri itu gak benar, Mita.
Jangan dong, Pak, jangan lapor polisi.
Saya bakalan usaha biar handphone itu balik lagi.
Oke, saya kasih kamu kesempatan.
Secepatnya kamu cari handphone itu kembali.
Ya udah Pak, kalau gitu saya sama Reva balik dulu ya Pak ya, mau latihan.
Kamu di sini, urusan kamu belum selesai.
Kamu tahu yang kamu lakuin ke Reva itu jahat.
Kelihatannya Bella sekarang bisa tidur dengan nyenyak.
Semoga dia bisa cepat sembuh.
Amin ya Allah. Eh, Mi.
Bi, kelihatannya itu Bella lagi tidurnya lagi nyenyak.
Saya pamit duluan ya, Bi.
Nanti pokoknya kalau maminya Bella nanyain saya, bilang aja saya harus pergi duluan karena lagi ada urusan.
Nanti saya kasih tahu Ibu.
Kayaknya dia juga terlibat deh.
Aduh, kenapa sih semuanya jadi malah runyam kayak gini ya?
Apalagi sekarang Mita kayaknya udah musuhan gitu sama gue.
Kenapa sih harus sampai kayak gini?
Ya udahlah, diemin aja.
Ya guys, kalau gitu gue pamit duluan ya, soalnya gue mau bantuin Mondi ngecat rumah.
Gue ikutan dong, soalnya gue mau ke rumah sakit juga jengukin Ian kan di hari ini pulang.
Yaudah kalau gitu Mel, gue juga ikut nengokin Ian dulu deh.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kok lo pada balik sih? Kan kita masih pada mau lanjut latihan. Lo gak ikut?
Ya udahlah gak apa-apa. Raya sama Meli pergi kan mereka ada urusan.
Kan Lebaran masih jauh.
Aku udah ngechat-ngechat aja.
Ya sebenarnya kita ngecat rumah tuh dalam rangka Abah sama Mama Mondi minggu depan mau nikah. Hah?
Lo serius, Ray?
Tunggu, tunggu, berarti lo sama Mondi bakal jadi kakak adik beneran gitu?
Ya gitu deh, Sin. Tapi kalian harus datang ya ke pernikahan Abah.
Iyalah, kita pasti datang kok, Ray.
Yaudah kalau gitu gue duluan ya.
Hai Rai, kita jalan yuk.
Gue belum bisa pergi nih, Kin. Soalnya gue mau nengokin Ian dulu ke rumah sakit.
Terus abis itu gue mau bantuin Mondi ngecat rumah.
Oh gitu. Yaudah kalau gitu gue ikut bantuin cat ya.
Beneran ya. Ya kalau misalkan lo mau bantuin ya gue sih mau aja, seneng malah.
Tapi sekarang lo gimana?
Ini gue lagi di jalan aja sih. Apa gue langsung ke sekolah?
Eh, gak usah, Gin. Kita ketemu di rumah sakit aja gimana? Soalnya sekarang gue sama Meli udah mau jalan nih.
yaudah kalau gitu gue langsung ke sekolah

yaudah kalau gitu guys semoga di bulan ya
Eh, bentar, bentar. Kita semua juga pengen jenguk Ian loh. Barengan aja deh.
Re, kita bareng aja, kita latihan dulu. Baru habis latihan kita jenguk Ian.
Yaudah kalau gitu gue sama Raya duluan ya. Mau maghrib soalnya.
Mau, aku lapar. Mbak, sini, Mbak.
Aja deh, mau pesan chicken katsu pakai nasi.
Sama minumnya orange juice. Kamu makan apa?
Oh, nggak makan deh. Ini aja, pesan es teh manis.
Ya, baik. Tunggu sebentar ya, Mbak.
Kamu kenapa nggak kelarin skripsi sih? Biar bisa langsung kerja, ya kan?
Emangnya kamu gak mau punya calon suami yang mungkin baru lulus kuliah dan belum punya pekerjaan kayak gitu? Iya.
Enggak. Kok kamu mikirnya gitu sih? Enggak. Jangan negatif thinking gitu dong.
Gak, maksud aku kan.
Kemarin-kemarin kamu bilang ya bisa ngelakuin apa aja sambil jalan.
Nikah bisa, kuliah bisa, kayak gitu-gitu maksud aku.
Duh, ngapain sih ini cewek pakai nelpon?
Mana momen lagi kayak gini lagi.
Kok nggak diangkat?
Biasa, dari penggemar. Gak kenal lah aku pokoknya.
Iya, belagu banget. Situ artis.
Ih, gimana sih?
Tristan gak mau ngangkat telepon dari gue lagi.
Aduh, ya cobain lagi dong, nyerah banget sih gitu doang.
Mungkin si Tristan itu lagi di kampus, lagi di kelas.
Coba gini deh, coba mendingan sekarang lo SMS dia dulu atau BBM dia.
Terus bilang kalau misalnya lo mau ngomong penting sama dia.
Terus kalian juga.
Lo kasih tau aja kalau lo tuh udah ketahuan lo yang nyuri HP-nya si Reva.
Mas, aku minta maaf banget, Mas. Aku tadi malam tuh bener-bener pusing.
Gak enak badan, jadi aku tidur.
Dan aku lupa ngabarin Mas nelfon balik.
Mas, aku bener-bener capek banget, maafin aku ya Mas, aku bablas.
Gak apa-apa, tadi pagi email kamu udah Mas terima.
Mas cek, kemudian laporan itu udah Mas email lagi ke klien.
Aku tahu Mas pasti kesal banget sama aku.
Pasti sebel bete karena aku gak hubungin Mas.
Balik pasti Mas nunggu kabar dari aku pas.
Coba Pak.
Kamu nggak perlu mikirin itu lagi karena masalahnya udah beres.
Mau aku bikinin kopi? Teh?
Mau makan apa?
Gak usah Adriana, ini kopi yang dibikin Obe aja belum selesai.